Jody, di kondisi kayak gini tuh justru aku harus ada di samping dia, aku harus nemenin dia.
Karena ini ada kaitannya dengan kamu, Winona.
Dan kamu tahu, semua penyebab kejadian ini adalah
Maksud kamu, jadi selama ini katanya suka juga sama Nara?
Aku pikir tuh cuma Nara yang suka sama katanya.
Awalnya aku juga berpikiran yang sama persis seperti kamu.
Mama nggak tahu kalian.
Tapi dengar ya, Mama tidak akan pernah tinggal diam.
Nara, dari kamu kecil, ibu nggak pernah memukul kamu.
Tapi karena gara-gara perempuan itu, ibu sekarang berani menampar kamu.
Aku mau ibu lihat keseriusan aku sama Nona untuk menjalin hubungan ini.
Aku butuh doa restu dari ibu.
Kalau kamu gak pengen lihat ibu mati.
Kamu putusin perempuan itu dan keluarkan dia dari kantor kamu.
Aku gak bermaksud untuk menyakiti hati ibu.
Tapi aku akan buktikan dan aku akan buat ibu mengerti bagaimana perasaan aku yang sebenarnya ke Nona.
Aku akan menghancurkan Nara.
Dia tidak akan pernah boleh memiliki Nona.
Dia harus bantuin aku.
Tidur terus.
Bangun dong, Tanya.
Mama minta sekarang kamu fokus.
Supaya kamu tidak hidup susah lagi kayak gini.
Mama akan kenalkan kamu sama anak teman Mama.
Aku tuh udah punya pacar.
Ada apa sih, Jody?
Sedang dalam perjalanan ke rumah sakit.
Kami sekarang sedang membawa kakak Anda Tanya ke rumah sakit.
Karena percobaan bunuh diri.
Udah, percaya kamu sekarang.
Yaudah, aku tunggu di rumah sakit.
Aku takut terjadi apa-apa sama Tanya.
Yaudah, aku segera ke sana ya.
Ya Allah, itu pasti ya.
Kenapa katanya sampai pengen bunuh diri?
Ya Allah, terima kasih kau telah menyelamatkan kakakku.
Kalau kakak mau mencari bukan katanya.
Pasti aku akan bantu Kak.
Tapi kakaknya jangan sampai harus membunuh atau mengakhiri hidup kakak kayak gini dong, Kak.
Kak, kakak denger aku ya.
Hidup kakak tuh udah sempurna.
Kakak lihat aku dong.

Kakak nggak ada salah apa pun sama aku.
Justru aku yang sering mengecewakan katanya.
Dan katanya jangan mikirin soal mama lagi ya.
Kakaknya harus percaya, Mama tuh juga sayang sama kakak.
Mama tuh tetap nganggep kakak tuh kayak anak kandungnya, Kak.
Aku perlu bicara sama kamu.
Jody, sebenarnya tuh ada apa sih sama katanya?
Kau mendingan cari tahu sendiri aja deh.
Lagi pula kalau aku ngomong sama kamu juga kamu nggak bakal percaya kan?
Jadi aku tuh serius.
Ini tuh masalah nyawa katanya, ini penting. Kamu jawab dong.
Aku juga gak pernah nyangka kalau Tanya sampai senekat ini mau bunuh diri.
Ini seperti bukan Tanya ini.
Tanya itu perempuan yang sangat tegar dan sangat sangat kuat, sangat galak yang pernah aku kenal.
Apa karena masa lalu katanya?
Apa jangan-jangan katanya udah tahu soal ibu kandungnya?
Dan itu semua yang bikin katanya stres.
Aku rasa ini juga salah satu penyebab dia datang ke rumahku dan tinggal dengan tiba-tiba di rumahku.
Kalau boleh aku kasih saran sama kamu sebaiknya.
Dalam jangka waktu dekat ini kamu jangan temui Tanya dulu lah.
Kenapa aku nggak boleh deket-deket sama katanya?
Jody, di kondisi kayak gini tuh justru aku harus ada di samping dia, aku harus nemenin dia.
Karena ini ada kaitannya dengan kamu, Winona.
Dan kamu tahu,
Semua penyebab kejadian ini adalah.
Maksud kamu, jadi selama ini katanya suka juga sama Nara?
Aku pikir tuh cuma Nara yang suka sama katanya.
Awalnya aku juga berpikiran yang sama persis seperti kamu.